Dan tak perlu berlama-lama lagi, di studio CNN Indonesia Showbiz News sudah kehadiran
Sang pemeran utama dan juga sutradara dari film Bulan Terbelah di Langit Amerika 2.
Acha Septriasa dan Rizal Mantovani. Apa kabar?
Terima kasih atas waktunya.
Terima kasih juga mengundang.
Gimana sama-sama.
Ini kita ngobrol film yang akan tayang di bulan Desember 2016 nanti.
Pertanyaan pertama, ini jaraknya pas banget 1 tahun nih.
Ini memang cukup dekat, apa memang sudah dipersiapkan dengan sangat matang kira-kira Mas Riza?
Ya, sebenarnya satu tahun itu memang untuk ukuran apa nama sequel dalam industri film Indonesia itu agak jauh ya.
Biasanya itu 4 bulan sampai 6 bulan gitu.
Tapi menurut hemat kami, karena ini persiapannya agak lebih-lebih.
Kenapa lebih? Karena kita ingin memberikan sesuatu yang lebih kepada penonton Indonesia.
Penonton, terutama fans Bulan Terbelah di Langit Amerika yang pertama.
Jangan sampai sequelnya keluar tapi kok sama aja ya gitu.
Atau kok bedanya dikit gitu.
Jadi perbedaannya kira-kira dari segi cerita pasti akan
Ada yang berbeda kira-kira gitu.
Tapi apa yang kemudian paling beda nih dari film yang pertama di tahun 2015 dan nanti yang bakal tayang nih, Mas, di Desember 2016?
Dan pendekatan ya, pendekatan cerita. Cerita ya? Kalau kamu ceramain aku terus,
Dalam arti kata begini, kalau yang Bulan Terbelah di Langit Amerika yang pertama, itu lebih menceritakan bagaimana toleransi antara umat beragama di Amerika.
Yang terjadi karena akibat adanya peristiwa. Ibuku
9/11. Nah, kalau yang sekarang lebih kepada apa? Ya. Masih belum bisa nerima pengakuan. Sampai sekarang dia masih menganggap
Jejak umat Muslim di benua Amerika pada zaman dulu. Abe adalah seorang teroris.
Jadi ini memang ada hubungan seperti antara historical story dengan kisah drama kira-kira gitu. I once read the history about Cheng Ho landing
dan memang itu sengaja kira kira gitu ya mas rizal ya
Saya mau pindah ke Aca.
Aca nih balik lagi nih pasangannya main sama Abimana lagi.
Mati sama Abimana.
Untuk chemistry mungkin udah lebih mudah kira-kira gitu.
Tapi untuk memainkan kembali pasangan yang sama di film yang berbeda, pasti kan ada tantangannya nih, Ca.
Tantangannya apa, Cak, sebenarnya, Cak?
Jadi chemistry antara kita berdua sebenarnya udah nggak susah lagi dibangun. Aku harus ketemu dia. Tujuan kita ke sini untuk ke klinik.
Karena emang kita mengalir aja gitu ya dari proses reading dan ada trust yang lebih buat aku sama Abi. Kisanak, aku tahu bosmu akan membayarmu mahal kalau kamu bisa mendapatkan bukti bahwa Kisanak
Maksudnya antara kita berdua kadang-kadang nggak perlu latihan, ketemu di set jadi.
Udah langsung nyampur gitu kira-kira ya.
Tapi ya itu karena kenyamanan satu sama lain juga dan dia sangat memberikan ruang kreativitas itu.
Nah, di sini kan Acha kembali memerankan film yang sedikit berhubungan dengan religi.
Berhubungan dengan hal-hal religius.
Ada pengalaman-pengalaman religius juga nggak sih yang teringat mungkin atau mungkin yang terbawa ketika Aca memerankan tokoh Hanum untuk kedua kalinya?
Pengalaman religius tentunya sudah saya rasakan dari mulai film 99 Cahaya ya.
Sebenarnya di mana saya membawakan sebuah tokoh yang dalam apa ya, ada journey keimanannya tuh.
Walaupun saya juga sekarang istilahnya belum menutup aurat secara sempurna.
Tapi saya pikir menjadi bagian di dalam.
Proses itu adalah sebuah pencarian batin juga buat saya.
Dan dari skrip yang saya peroleh ya selebihnya saya ada wawancara juga langsung sama Mbak Hanum dan juga suaminya.
Bagaimana mereka berdua saling bertukar pikiran dan saling menemukan banyak masalah mungkin di luar sana, di negeri orang.
Pasangan baru, menemukan teman-teman baru yang tadinya dia adalah seorang muslim di negara yang mayoritas muslim.
Lalu dia pindah ke negara yang Sekarang jadi minoritas ya.
Dia menjadi minoritas.
Ya, hal tersebut yang membuat saya lebih sadar lagi bahwa pentingnya toleransi.
Dan itu selalu disuarakan ya dari mulai film 99 Cahaya, dan Mas Rizal tetap menyuarakan itu kembali di film Bulan Terbelah di Langit Amerika ya.
Bahwa ya manusia di dunia ini sudah sepatutnya untuk saling bertoleransi antara sesama.
Pemeluk agama apa pun.
Nggak memandang ras dan suku sosial, kelas sosial dan lain sebagainya.
ya itu sepatutnya
Ya.
Itu sih yang saya pelajari dan saya benar-benar jalanin sampai hari ini.
Mas Rizal, Aca, terima kasih banyak.
ya terima kasih
Terima kasih atas waktunya.
Kita tunggu nanti tayangannya dan mudah-mudahan film ini sukses bukan hanya secara quantity tapi juga quality.
Amin. Dibahas terus dan mendapat efek yang baik buat masyarakat. Ya.
Terima kasih banyak.
Ya, itulah tadi obrolan saya bersama Rizal Mantovani dan juga Acha Septriasa, sutradara dan pemeran dari Bulan Terbelah di Langit Amerika 2.
Kembali ke Anda, Fani.